Ya, saya dapat informasikan bahwa suasana di kawasan Monas ini terlihat lebih kondusif.
Tapi masih ada ribuan supir taksi yang berada di sini.
Masih menunggu informasi terakhir dari rekan rekan mereka yang datang ke Kominfo untuk mendapatkan informasi.
Dan menyampaikan tuntutan mereka dan juga ke istana.
Tapi Indra, saya dapat menyampaikan juga informasi.
Seperti yang ada di belakang saya ini ada tampak suatu unit mobil taksi yang kondisinya sudah terlihat rusak di bagian kacanya.
Tadi mobil ini tadinya akan ikut berdemonstrasi berkumpul bersama rekan-rekan mereka di kawasan Monas.
Tapi saat dalam perjalanan menuju ke Monas mereka mendapatkan semacam kekerasan.
Intimidasi dari pihak yang kalau tidak salah ini yang berlawanan dari mereka.
Mungkin Pak Komarudin ya, Pak Komarudin bisa menceritakan kronologis dari kejadian Bapak alami pagi ini.
Ceritanya pada pas ada itu supir-supir pada suruh-suruh muter balik arah mengarah ke Monas.
Ternyata tiba-tiba di situ di Hotel Meridiem itu ada penyerangan.
Ternyata itu sekelompok itu gojek-gojek banyak banget.
Bapak sudah melihat siapa yang melakukan penyerangan?
Ciri-ciri seperti apa pakaian yang mereka kenakan?
Sudah, dia berpakaian seragam Gojek.
Oke, Bapak bisa tunjukkan nggak kerusakan dari armada taksi yang Bapak tumpangin tadi?
Kronologi yang pertama, jadi di sini kena lemparan batu sampai hancur pecah.
Seperti mungkin bisa dilihat memang di sisi sebelah kiri dari mobil ini kacanya sudah pecah.
pecahan kaca terlihat
Pecahan kaca terlihat banyak sekali di dalam mobil ini.
Tapi kondisi Anda dan berapa orang tadi?
Orang sempat pada menyelamatkan diri, bahkan sampai ngambil batu untuk menyelamatkan buat ngelempar dia juga.
Tapi kondisi Anda tidak apa-apa, Pak?
Tapi bisa saya tunjukkan juga di sini selain ada lemparan batu di depan.
Ada sebuah batu yang lebih besar yang menimpa bagian belakang dari kendaraan armada.
Taksi ekspres dengan kode lambung DMA 8.
Dari pengakuan mereka yang menumpangi mobil ini tadi berlima ya Pak ya.
Ini mendapat kekerasan di sekitar Jalan Sudirman.
Jalan Sudirman pagi tadi saat akan menuju ke Monas.
Sampai jam berapa Bapak akan berkumpul dengan kawan-kawan di sini untuk menyampaikan aspirasinya?
Ya mungkin sampai keputusan ini selesai, Pak.
Sampai jam 12 malam. Kalau
Kalau belum ada keputusan, masih mungkin nggak bisa pulang.